Aduh, Mas, Mas.
Aduh, kok nginjek kaki gua sih?
Aduh, udah tau patah nih.
Kok lo bisa berdiri?
Lu mau nantangin berantem? Hah?
Masih mau lagi? Hah?
Tolong lo jawab jujur ya.
Lo tau dari mana kalau gue butuh uang untuk orang tua gue?
Dari mana lo tahu?
Iya.
gue tau dari bella

Aja gak denger omongannya Bella soalnya waktu itu.
Emang kenapa sih pakai nanya?
Lo emang gak mau dibantu?
Bukan gitu, tapi uang sebanyak itu, Bel.
Udah lah, Man.
Lo gak usah permasalahin masalah itu.
Pokoknya kalau lo udah punya duit.
Lo tinggal balikin aja ke gue.
Pakai ketinggalan segala.
Belum jauh sih.
Sekarang yang terpenting.
Pengobatan orang tua lo bisa.

Bantuan lo ini sangat luar biasa buat keluarga gue.

Apa?
Apaan sih lo pake.
mending gue gausah gaul

Karena masih ada satu orang lagi yang lo harus ucapin makasih.
Gue masuk duluan ya.
Dia aja gak ngasih tahu ya gimana gue bisa tahu.
Karin udah ketularan Wulan nih.
Aduh, kok nabrak sih?
Aduh, aduh, ada apa nih? Wah, tabrak lari ya?
Ini salah paham saya.
Tadi di depan saya motornya jatuh sendiri.
Mana mungkin motor ini jatuh kalau nggak disenggol.
Mak mau ngelak ya?
Nggak mau tanggung jawab.
Pokoknya gua nggak mau tahu.
Harus ganti kaki gue patah 10 juta sekarang juga.
Aduh, kaki gua, Mak.
Masa 10 juta sih?
Ya udah, Mbak, Mbak.
Ini orang lagi sakit masih nego-nego aja.
Mbak, mau tanggung jawab nggak?
Kalau nggak mau tanggung jawab, gua teriak.
Saya lihat dulu di dompet saya ada apa enggak uang.
Mas, kayaknya untuk 10 juta nggak ada bisa.
Gak usah ribut-ribut.
Ntar suasana jadi tegang. Lebih baik.
Lu gak usah ikut campur.
Ini mbak udah nabrak orang.
Aku.
Masih mulus tuh bodinya.
Lihat dong kaki gua patah.
Ini nggak bisa diangkat nih.
Gak bisa jalan gua.
Tanggung jawab lu.
Mana yang patah?
Siapa sih lu?
Aduh, kok nginjek kaki gua sih?
Aduh, udah tau patah nih.
Kok lo bisa berdiri?
Oh, mau nipu lo?
Wah, lu mau cari gara-gara sama kita ya?
Lu mau nantangin berantem? Hah?
masih mau lagi
Ya.
Masih mau lagi? Hah?
Ayo.

dulu mas ya
Mundur.
Tumben lo jadi pendiam.
Lo masih marah sama gue?
Atau lo lagi sariawan?
Lo nyuruh gue buat mohon sama Wulan. Apaan sih?
Dengar ya, Bella.
Kalau lo minta sama si Roman sendiri.
Buat jadi pasangannya di musikalisasi puisi.
Sampai tahun 3017 juga dia gak bakalan mau.
Secara orang dia kesel sama lo.
Dia sebel sama lo.
Apaan sih, itu kan bukan gue banget.
Lo tuh nih ya.
Lo tuh harus hilangin kata lo bangetnya itu.
Kalau emang lo mau si Roman jadi pasangan lo.
Yaudah, yaudah, Bel.
Tapi lo jangan nyesel ya.
Wulan bakalan ngasih posisi itu buat gue.
Ya tapi kalau nanti nggak berhasil gimana?
Ya udah lo terima nasib, Bel.
Kalau lo nanti berhadapan sama si Wulan.
Lo tuh jangan jutek.
Lo tuh mesti tahu diri.